Mukaku kembali sempurna.
apa yang terjadi
Apa yang terjadi?
Sebaiknya kita memang harus membebaskan mereka.
Alhamdulillah, terima kasih banyak.
Terima kasih, Rai.
Menyembuhkan mukaku dan juga keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Cepat sembuhkan Subang Larang.
Tapi Raka, aku tidak mengerti cara mengobati.
Subang Larang, justru aku ingin tahu apakah Prahasini berbohong.
Atau omongannya semua itu benar.
Memang apa
Dia katakan? Ibunda jangan pura-pura tidak tahu.
Sekarang, Ibunda obati tanganku.
Aku
jika ibu nasib dari pembahasibu
Jika ibu tidak mengobatiku sekarang, akan kubunuh Raka Walang Sungsang saat ini.
Nimas, izinkan aku untuk pergi sebentar.
Silahkan Praharsini.
Apa yang terjadi ya?
Memangnya kalian ke mana saja sampai tidak tahu apa yang terjadi?
Emang kita nggak tahu.
Suara perempuan.
Ada suara perempuan.
Ayo kita periksa. Kamu tunggu sini ya.
Kamu kan buronan kerajaan. Kamu harus ditangkap.
Dan kamu kan pendekar gendeng.
Jangan, Ibunda mohon jangan. Jangan, Nanda. Jangan, Nanda. Jangan.
Aku
Aku
Lepaskan aku, Raka.
Aku tidak bisa.
Kenapa aku bisa mengobati seperti ini?
Mukaku kembali sempurna.
Nono.
Terjadi? Raka, apa yang terjadi?
Sebaiknya kita memang harus membebaskan mereka, Raka.
Bebaskan mereka, Raka. Sabar, Anda.
Sebenarnya.
Tanganku patah semua.
Sekarang kalian keluar.
Kau sudah lebih baik.
Apa arti dari semua ini?
Lalu bagaimana ini, Nyi Iroh?
Ya sudah tuh kita lari saja.
Marugu dan Rai Prabu.
Dengan hanya menempelkan tangan begitu saja.
Ibunda pun.
ibu anda pun
ibu anda pun